Kita awali berita dari Kediri.
Eksekusi rumah oleh jurusita pengadilan negeri setempat nyaris berujung bentrok.
Pemilik rumah berteriak histeris menolak eksekusi dengan alasan telah ditipu.
Supminingwati terus berteriak histeris berusaha menghalang-halangi petugas jurusita Pengadilan Negeri Kota Kediri.
Yang akan mengeksekusi rumahnya.
Janda tua ini menolak isi rumahnya dikeluarkan dari dalam rumah dan terus menghujat tetangganya.
Setelah ditenangkan sejumlah aparat kepolisian.
Subminingwati akhirnya mau dievakuasi petugas dari lokasi eksekusi.
Eksekusi ini merupakan buntut kasus hutang pihutang 17 tahun silam.
Saat itu Subminingwati berhutang 7 juta rupiah kepada tetangganya Daryanto dengan jaminan sertifikat rumahnya.
Tetapi sewaktu hendak dibayar, sertifikatnya ternyata telah dibalik nama atas nama Daryanto.
Supminingwati menuding Daryanto telah memalsukan tanda tangannya.
Jam 7 juta. Uang 7 juta. Tahun berapa itu, Bu? Tahun 2000.
Terus mau saya tebus, terus sudah balik nama.
Saya nggak merasa tanda tangannya notaris, nggak pernah datang, nggak.
Jadi pemalsuan tanda tangan deh.
Pelaksanaan eksekusi ini sendiri berdasarkan penetapan Pengadilan Negeri Kota Kediri atas perkara gugatan perdata tahun 2007.
Perkara tersebut telah diputus pengadilan hingga tahap.
Banding dengan kemenangan Daryanto.
Jadi permohonan eksekusinya terdaftar nomor 1 PDTX 2000.
Dalam pihak antara Pak Daryanto dengan Bu Sukminingwati.
Kalau obyeknya, Pak, obyeknya?
Objeknya itu tanah dan bangunan dengan.
Sebelumnya penghuni rumah sempat mengajukan permohonan penundaan eksekusi.
Namun, penundaan tersebut ditolak pengadilan hingga eksekusi tetap dilakukan.
Fadli Rahmawan, Kediri.